Kalian tidak boleh lewat sini. Pergi cari jalan lain.
Apa maksud kalian?
Kami tidak mau tunduk kepada raja yang lalim seperti Siliwangi.
Siliwangi raja yang jahat. Dia tuh membiarkan sawah-sawah kita kekeringan.
Gusti Prabu, hamba mengaturkan sembah.
Teuing ah, saudara bukan.
Aku akan menghabisi.
Dirimu.
Jurus Brajamusti.
Aku
Jurus Lebur Serayu sama sekali bukan tandingan jurus Brajamusti.
Aku tidak boleh melayani jurus ini.
Aku harus pergi dari sini.
Keselamatan Rai Kian Santang lebih penting untuk aku pikirkan.
Cepat sekali dia pergi.
Ke mana perginya dia?
Tidak mungkin Kamandaka bisa menghilang begitu cepat.
Pasti dia masih ada di sekitar sini.
Aku harus kembali ke Rai Kian Santang.
Pasti dia telah menunggu.
Kenapa sih Nyi Iroh masih ada di sini?
Kan Nyimas Rara Santang udah sembuh atuh.
Ini mah darurat.
Suka geus ngomong.
Kalau gitu mah.
Mau mengucapkan terima kasih.
Karena berkat jasa-jasa Nyai.
Ini bener pisan.
Apalagi Nyai teh telah menyembuhkan.
Nimas Rara Santang.
Suka ada maunya.
Cuman ada satu, Nyai.
Kalau ada mantra pemanggil, pasti ada mantra pengusir mungkin, Nyai nya.
Nyai mah ahlina ahli.
Tinggal dibalikeun we.
Kalau manggil teh pan gerakan teh ieu heula.
Terus ini.
Nah, sekarang mah dibalik gerakan anak.
Ini dulu, terus ini, baru ini.
Jangan lupa mantrana disebut.
Diucapkeun biar manjur.
Mantrana kudu disebutkeun Amin.
Tah mantranya juga teh kudu dibalik.
Dari penjuru mata angin.
Kenapa jadinya yang diusir?
Nyimas sehat, Nyimas sehat.
Nyimas sehat, Nyimas sehat.
Aduh, Nyimas.
Punten, tadi teh Nyi Iroh teh udah pulang duluan.
Pulang ke rumahnya.
Titip salam katanya buat Nyimas.
Tapi Nimas sehat kan?
Alhamdulillah, Paman.
Iya, aku sudah sehat saat ini.
Paman, lebih baik sekarang kita lanjutkan perjalanan ke Pajajaran.
Baik, Nimas.
Aku.
Di mana gerobak itu?
Di mana Rai Kian Santang ya Allah?
Apa yang terjadi dengan dia?
Serahkan isi yang ada di gerobak kamu.
Tolong selamatkan aku ya Allah.
Apa isi gerobak itu, Kisanak?
Cuma rumput belaka, Kisanak.
Kalian tidak boleh lewat sini.
Pergi cari jalan lain.
Apa maksud kalian?
Kami tidak mau tunduk kepada raja yang lalim seperti Siliwangi.
Siliwangi raja yang jahat.
Dia tuh membiarkan sawah kita kekeringan.
Gusti Prabu, hamba mengaturkan sembah.